Sejak Sabtu pagi, kawasan wisata Taman Mini Indonesia Indah di Jakarta Timur mulai didatangi wisatawan.
Wisatawan mulai memadati sejumlah komplek wisata seperti anjungan daerah, wahana permainan hingga sejumlah bangunan plaza.
Untuk perayaan malam tahun baru, pihak pengelola akan menyuguhkan sejumlah atraksi, panggung hiburan, dan parade budaya.
Yang diselenggarakan sepanjang hari hingga memasuki acara utamanya mulai pukul 7 malam.
Kita berharap nanti di perjalanan nih, di jam-jam ini menuju penghujung akhir tahun, kita bisa sama-sama merayakan kegembiraan di Taman Mini khususnya.
Karena kita sudah mempersiapkan. Jadi kita sudah siapkan tentang yang paling utama adalah tentang keamanan dan ketertiban.
Kita berharap seluruh wisatawan, seluruh pengunjung nanti yang hadir ke Taman Mini bisa tertib, bisa aman, bisa nyaman merayakan.
Pergantian tahun.
Dan kedua, kami siapkan juga beberapa atraksi, baik yang on the spot ya untuk di sore, siang, sore sampai malam hari nanti.
Ada 4 panggung hiburan yang dipersiapkan, di antaranya berada di Plaza Gajah Mada, gedung kantor pengelola TMII,
Plaza Tugu KTT Non-Blok dan panggung yang berlokasi di Danau Archipelago Indonesia sebagai panggung utamanya.
TMII yang mengusung konsep ramah lingkungan juga meniadakan kendaraan bermotor.
Di jalur bagian dalam kawasan wisata.
Sebagai gantinya, sejumlah shuttle bus berbasis listrik disiapkan untuk transportasi pengunjung meski dalam jumlah yang masih terbatas.
Untuk tempat-tempat wisata seperti ini lebih diperbanyak lagi kayak angkutan-angkutan bisnya itu.
Ya biar banyak banyaknya pengunjung ke sini, cuma habis waktu untuk ngantri aja kalau gitu.
Dari kemarin sih ada.
dan kemarin sih kemarin sih ada renovasi dan kemarin sih kemarin sih ada renovasi
Kemarin sih kalau dilihat itu kalau malam itu bagus banget, apalagi yang di danaunya.
Makanya kita pengen banget momennya kan sehari ini nih, sampai malam ya, sampai jam.
Makanya ini momen yang bagus untuk kita main ke Taman Mini itu sih.
Meski pemerintah telah mencabut aturan PPKM, pengelola TMII mengimbau masyarakat untuk tetap menjaga protokol kesehatan dengan menjaga jarak dari kerumunan.
TMII yang akan buka selama 24 jam khusus perayaan tahun baru.
menargetkan lima puluh ribu pengunjung dan menjaga kemampuan kesehatan
Pengunjung dengan mekanisme pembatasan dan penutupan akses masuk.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.